Sales promotion girl dengan dandanan ala cowboy menjadi pemikat.
Di salah satu lapak hewan kurban di kawasan Jalan Kedung Baruk, Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Tak hanya bermodalkan penampilan, mereka harus siap membaur dengan aroma sapi.
Serta lokasi yang kotor dan becek.
Dan yang paling penting, mereka harus mengetahui kondisi sapi yang ditawarkan.
Untuk memikat pembeli yang datang.
Pembeli pun senang bisa mendapat penjelasan dari para SPG yang komunikatif.
Apalagi di masa PMK, masyarakat masih ragu-ragu memilih hewan kurban.
Tanggapan pelanggan sendiri katanya cukup membantu.
Untuk membantu petugas juga sih, terus menawarkan promosi juga.
Lebih terbantu untuk jenis-jenis sapinya, terus harga-harganya juga naik-naik.
Beginilah kesibukan apartemen kambing ekor gimbal khas Situbondo.
Di sentra ternak Desa Awar-Awar, Kecamatan Asembagus, Rabu pagi.
Meski diisi ratusan ekor kambing, kandang ini tidak bau dan kumuh.
Di kandang ini, kotoran kambing tidak turun ke lantai sehingga bersih dan tidak berbau.
Warga setempat pun menamakannya sebagai apartemen kambing.
Merebaknya penyakit mulut dan kuku pada sapi.
Membuat permintaan kambing kurban meningkat dibandingkan sapi.
Setiap hari di apartemen kambing ini puluhan ekor kambing terjual.
Sejak sepekan jelang Idul.

kambing alhamdulillah sekarang ini sehat karena terus di awasi diperiksa sama yang jaga kandang ini

Pemilihan sapi dengan yang terkontaminasi dengan PMK.
Kambing alhamdulillah sekarang ini sehat karena.
Harus diawasi, diperiksa sama yang jaga kandang ini, sama pola pakannya.
Para pembeli diberi fasilitas gratis menitipkan kambingnya sampai hari H pemotongan saat Idul Adha.
Setiap kambing yang telah dibeli dan dititipkan akan ditandai agar tidak tertukar saat pengiriman.
Adapun harga kambing yang dijual cukup terjangkau dengan kisaran 2,5 hingga 4 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.